Kita kembali ke tanah air.
Tengah malam tadi, fenomena gerhana bulan penumbra terjadi hampir di seluruh wilayah Indonesia.
Gerhana ini terjadi saat bulan melewati tepi luar bayangan bumi atau yang disebut penumbra.
Fenomena ini berlangsung sekitar 3 jam, mulai pukul 23 lewat 52 kemarin dan mencapai puncaknya pukul 1 lewat 54 dini hari tadi.
Gerhana bulan penumbra dapat disaksikan dengan mata telanjang jika kondisi langit benar-benar cerah.
Peneliti menggunakan teleskop untuk pengamatan yang lebih sempurna.
Gerhana bulan penumbra sulit dibedakan dengan kondisi bulan pada umumnya.
Sebab cahaya matahari terhalang oleh bulan yang masuk bayang-bayang penumbra bumi.
Sehingga bulan masih terlihat meski cahaya yang lebih redup.
Oke, jadi gerhana bulan penumbra adalah
Gerhana bulan yang akibat dari bayang-bayang matahari ya.
Jadi dia tidak gerhana full, gerhana bulan full yang seperti gerhana bulan umbra.
Tapi dia bayang di luar posisi fullnya itu, yaitu di bayang-bayang mataharinya.
Observasi terhadap gerhana bulan penumbra dapat dilakukan saat gerhana terjadi.
Namun di Indonesia, hanya Papua Timur yang tidak bisa mengamati.
Gerhana bulan penumbra 17 September.
Menjadi gerhana terakhir pada 2016 yang terlihat di Indonesia.
Reza Ramadan, Jakarta.